Hari pertama sahur pada bulan puasa ini, dua kelompok warga justru terlibat tawuran di Jalan Jatinegara Barat, Jakarta Timur.
Ya, aksi saling lempar batu dan petasan di antara mereka mengakibatkan satu ruko hangus terbakar.
Dengan menggunakan batu, kayu, dan senjata tajam, dua kelompok warga dari Kampung Pulo dan warga Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Senin dini hari terlibat aksi saling serang di Jalan Jatinegara Barat, Jakarta Timur.
Bahkan dua kelompok warga ini saling melempar petasan.
Akibatnya petasan yang dilempar masuk ke jendela ruko dua lantai dan meledak di dalam hingga membakar ruko tersebut.
Belum diketahui penyebab pasti tawuran dua kelompok warga tersebut, tetapi diduga dipicu oleh tindakan saling ejek.
Satu ruko yang menjual kasur busa terbakar terkena petasan.
Kepolisian sektor Jatinegara masih mendalami kasus ini.
Serta menyelidiki siapa saja yang terlibat.